Bibae, segera di RCTI.
Sekarang kau menyembah. Kalau tidak, aku akan cabut nyawamu. Jangan harap.
Aku tidak akan menyembahmu, Mahesa. Lebih baik aku mati. Kau sudah bosan hidup. Baiklah, aku akan membunuhmu sekarang juga.
Terima kasih telah mengantarkan saya, Kisanak.
Setelah ini Kisanak akan melanjutkan perjalanan ke mana lagi?
Sementara ini kita tidak lanjut ke perjalanan.
Kami ingin menyelesaikan masalah dulu di kampung ini.
Soal minuman keras ini?
Kami ingin menghampiri Juragan Bajra.
Dan menghentikan perbuatannya.
Ayah saya telah jadi korban.
Jangan sampai jatuh korban lagi.
Tapi sesama manusia.
Kita harus saling mengingatkan.
Ini juga membawa hal baik.
Untuk seluruh rakyat di kampung ini.
Saya memperingatkan Kisanak.
Sebelum hal-hal yang tidak diinginkan terjadi.
Kisanak tidak usah ikut campur.
Kami akan menghampiri juga Bajra.
Biarkan saya ikut dengan Kisanak.
Sebaiknya Nisanak di sini saja.
Tenang saja, Neng.
Kan ada Ki Amin.
Dijamin aman pokoknya mah.
Neng mah harus dengan Ki Aman ya.
Kan sesuai dengan namanya.
Saya teh Ki Aman ya.
Jangan sama Ki Amin.
Dasar aki mata keranjang.
Kerjaannya cari kesempatan mulu.
Baiklah, sekarang kita berangkat.
Ingat umur we.
Aku tidak bisa berlama-lama di sini.
Kenapa sarafku begitu lemah?
Apa kesaktian aku mulai habis?
Kembalikan kanuraganku, Siliwangi.
Siapa orang itu?
Kenapa dia sangat benci pada Siliwangi?
Punya dendam apa dia pada Siliwangi?
Aku harus tahu.
Kamu datang di saat yang tepat.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Kamu cari seorang penduduk.
Untuk aku serap saripati kehidupannya, Mahesa.
Jangan harap aku akan mematuhi perintahmu.
Sekarang kau berkaca diri. Kau bukanlah apa-apa. Mahesa.
Kamu jangan kurang ajar bicara pada.
Mantra Kalacakra. Aku tidak peduli kau keturunan siapa.
Itu tidak penting bagiku.
Yang penting adalah kau tidak lebih dari sampah yang tidak berguna.
Sekarang nyawamu ada di tanganku.
Lebih baik sekarang kau menyembah.
Kalau tidak, aku akan cabut nyawamu.
Jangan harap aku melakukannya.
Aku tidak akan menyembahmu, Mahesa.

Lebih baik aku mati.
Kau sudah bosan hidup.
Baiklah, aku akan membunuhmu sekarang juga.
Siapa kau? Beraninya mencampuri urusan.
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Beraninya kau denganku.
Kau tidak tahu siapa aku.

Tenaga dalam bocah ini tidak bisa aku remehkan.
Aku tidak boleh melayani bocah ini terlalu lama.
Aku harus membawa Rangga Buana pergi dari sini.
Kamu tangguh juga ya.
Aku akan mengeluarkan jurusku.
Sekarang kesempatanku untuk meninggalkan tempat ini.
Ternyata mereka sudah melarikan diri.
Kalau kita ketemu lagi.
Aku akan mencabut nyawa kalian.
Iya, juragan miras teh Raden tah ieu tah jelema teh.
dia juragan miras teradenta
itu orangnya juragan
Jadi kalian yang ikut campur dalam urusanku.
Dan memukuli anakku.
Berani sekali kalian.
Aku datang ke sini hanya ingin memberitahu kepada paman.
Paman jangan menjual minuman keras lagi, Paman.
Karena minuman keras adalah induk dari keburukan.
Bahkan Allah Subhanahu wa taala pun.
Juga menjelaskan dalam surat Al-Maidah ayat 91.
Lantaran kamu meminum khamar.
Dan juga berjudi.
Akan menghalangi kamu untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga lupa sholat.
Maka hentikanlah perbuatan itu.